Saudara, pemerintah tengah menyusun rancangan peraturan manajemen aparatur sipil negara.
Yang mengizinkan anggota TNI Polri mengisi jabatan ASN dan sebaliknya ASN dapat mengisi jabatan TNI Polri.
Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Abdullah Azwar Anas.
Menyatakan jabatan ASN dapat diisi oleh anggota TNI Polri.
Pengisian jabatan ASN yang ditempati oleh TNI Polri akan disesuaikan dengan kebutuhan instansi.
Pemerintah saat ini masih membahas melalui rancangan peraturan pemerintah terkait posisi mana saja yang bisa ditempati oleh TNI Polri.
17, ya, di mana TNI ada batasan untuk menempati posisi di ASN. Begitu juga terkait dengan Polri, itu bisa ditempatkan di jabatan tertentu dan di instansi pusat tertentu.
Cuman yang sekarang adalah ASN boleh menempati di posisi di TNI Polri secara resiprokal sebelum diatur sebelumnya.
Nanti akan kita rinci kembali termasuk juga beberapa usulan-usulan baru di dalam RPP yang akan kita selesaikan.
Dalam waktu dekat kami akan bertemu dengan Pak Kapolri dan Panglima TNI untuk jabatan-jabatan mana yang memungkinkan ASN bisa ada di situ.
Karena tidak mungkin semua jabatan bisa ditempatkan.

ASN juga disebut memiliki kesempatan untuk mengisi posisi di lembaga.
Isi TNI Polri tersebut bakal disesuaikan dengan kebutuhan instansi.
Menyoroti RPP manajemen ASN tersebut, anggota Komisi 2 DPR fraksi PKS, Mardani menyatakan pemerintah tak perlu membuka kembali kotak Pandora ala Orde Baru.
Mardani menolak RPP tersebut dan menyinggung soal tuntutan reformasi untuk menghilangkan dwi fungsi ABRI.
Itu yang kami khawatirkan tadi juga kita angkat, sebaiknya betul-betul ada garis tegas.
Agar wilayah teman-teman TNI Polri full menjaga pertahanan dan keamanan.
Anggapan itu wajar, dan karena itu kita ingatkan lagi amanatnya reformasi, jangan sampai teman-teman TNI Polri justru keluar dari core bisnisnya membangun pertahanan keamanan.
Sementara itu, Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia menyatakan
RPP Manajemen ASN yang membolehkan jabatan ASN diisi personel.
TNI Polri bukanlah hal baru.
Doni menjelaskan ada batasan khusus.
TNI Polri hanya dapat mengisi eselon 1 di level pemerintah pusat.
Dengan batas-batas tertentu, jadi yang berkaitan dengan tugas fungsi pokoknya di lembaganya masing-masing.
Dan kemudian pada level tertentu, jadi nggak semua, jadi cuma hanya eselon 1 dan di pemerintah pusat.
Jadi nggak boleh di semua lingkungan, apalagi di pemerintah daerah gitu. Jadi.
Karena memang ada di posisi-posisi di ASN itu yang memang memerlukan posisi bapak-bapak dan ibu-ibu dari TNI dan Polri.
Sementara berdasarkan aturan Undang-Undang TNI Nomor 34 Tahun 2004, Pasal 47 ayat 2 merinci,
Prajurit aktif dapat menduduki jabatan pada kantor yang membidangi koordinator bidang politik dan keamanan negara.
Pertahanan Negara, Sekretaris Militer Presiden,
Intelijen Negara, Sandi Negara, Lembaga Ketahanan Nasional, Dewan Pertahanan Nasional,
Badan SAR Nasional, Narkotika Nasional, dan Mahkamah Agung.